Dalam dunia keuangan, hedging bukanlah hal yang baru.
Hedging adalah lindung nilai untuk mengurangi resiko yang timbul akibat adanya fluktuasi harga di pasar keuangan.
Untuk memfasilitasi lindung nilai di lembaga keuangan syariah,
Dewan Syariah Nasional Majelis Ulama Indonesia atau DSN MUI.
Mengeluarkan fatwa tentang transaksi lindung nilai dengan prinsip syariah atau tahawuth al-Islami.
Berdasarkan fatwa dan kebutuhan industri, Bank Indonesia mengeluarkan peraturan tentang hedging syariah.
Penerbitan aturan hedging syariah dilatar belakangi oleh.
Industri perbankan syariah yang mengalami peningkatan.
Potensi meningkatnya transaksi valas oleh perbankan maupun nasabah.
Yang memerlukan mitigasi resiko.
Mendukung ekspansi pembiayaan valas di lembaga keuangan syariah.
Transaksi hedging syariah dilakukan karena.
Kebutuhan nyata untuk mengurangi resiko nilai tukar pada masa yang akan datang.
Dan bukan untuk maksud spekulasi.
Hedging syariah dapat dilakukan antara
Nasabah dengan bank umum syariah atau unit usaha syariah.
Bank Umum Syariah, atau unit usaha syariah.
Bank Umum Syariah atau unit usaha syariah.
Bank umum konvensional.
Hedging syariah tidak boleh terjadi antara.
Nasabah dengan bank umum konvensional.
antara bank umum nufti atau bank umum konvensional
Forward agreement adalah perjanjian saat melakukan transaksi spot dalam jumlah tertentu.
Di masa yang akan datang dengan nilai tukar atau perhitungan nilai tukar yang disepakati.
Pada saat saling berjanji atau mua'adah.
Ada dua jenis hedging syariah.
Hedging syariah sederhana, yaitu transaksi dengan forward agreement diikuti transaksi.
Spot pada saat jatuh tempo, serta penyelesaian berupa serah terima mata uang.
Hedging syariah kompleks, yaitu transaksi dengan rangkaian transaksi spot dan forward.
Agreement diikuti transaksi spot pada saat jatuh tempo, serta penyelesaiannya berupa
Hedging syariah dilakukan dengan ketentuan.
Dokumen forward agreement dilarang diperjualbelikan.
Nominal dan jangka waktu transaksi maksimal seperti yang tercantum pada dokumen underlying. 3.
Penyelesaian maupun pembatalan dilakukan dengan pemindahan dana secara penuh.
Nilai tukar dan perhitungan nilai tukar harus ditentukan saat forward agreement dan tidak.
Boleh bertentangan dengan prinsip syariah. Apabila forward agreement tidak dipenuhi, maka
Pihak yang tidak memenuhi dapat dikenakan ganti.
Perdagangan barang dan jasa di dalam dan luar negeri.
Lainnya di dalam dan luar negeri. Transaksi hedging syariah wajib dilaporkan pada Bank
Indonesia. Apabila terjadi pelanggaran, maka akan dikenakan sanksi sesuai peraturan.
Mulai dari sanksi administratif atau teguran hingga kewajiban membayar.
Dengan hedging syariah, diharapkan dapat mendukung akselerasi ekonomi dan keuangan syariah.